Pembayaran tarif angkot secara digital di Kota Sumedang diterapkan secara bertahap.
Untuk sementara, dari 26 trayek yang ada, baru 10 trayek yang menerapkan pembayaran angkut secara digital ini.
Dalam pembayaran digital, penumpang hanya perlu menggunakan smartphone yang telah diisi uang virtual sebagai alat pembayaran.
Penumpang kemudian tinggal men-scan barcode pada angkot dan memasukkan nominal pembayaran.
Kebijakan baru di tengah pandemi ini disambut baik oleh para supir angkot lantaran bisa meminimalisir kontak langsung dengan penumpang.
Tak hanya itu, para supir juga berharap dengan sistem ini, angkot bisa kembali bersaing dengan moda transportasi online lain.
Ya, kalau di selagi masa pandemi ini cukup menolong bagi orang yang merasa ketakutan naik angkot.
Karena kan dengan bersentuhan langsung dengan orang orang kan sekarang bisa otomatis dengan adanya aplikasi ini.
Diwakili sama ketuanya dulu yang pakai aplikasi ini, terus sosialisasi sama anggotanya.
Pembayaran kalau pakai cash itu kan ada sentuhan atau harus ada kembalian, kita nggak tahu uang itu dari mana ke mana, dari siapa ke siapa.
Jadi ini lebih aman.
Dalam pelaksanaannya, pemerintah Kabupaten Sumedang akan bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Serta sejumlah provider untuk memudahkan aktivitas warga serta supir angkot.
Yanuar Aditya, Sumedang.